Halo, good morning. Seru banget ya, ini salah satu
Serodotan yang ada di Taman Wisata Cibubur. Dan ini seru banget, nggak hanya untuk anak-anak,
Orang dewasa seperti saya juga cukup menikmati. Dan selain wahana ini, masih banyak lagi wahana.
Lainnya yang bisa kita nikmati. Ikuti terus Weekend Getaway kali ini. Yuk kita main lagi.
Saat ini saya dan Alia sedang bermain di salah satu taman wisata di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Tempat ini menawarkan beragam wahana. Awalnya sih kita berdua takut karena ketinggian perosotan ini.
Mencapai 6 meter dengan panjang lebih dari 5 meter. Namun ternyata saya dan Alia bisa naik.
Perosotan warna-warni ini bahkan sampai 3 kali loh. Untuk menikmati perosotan donat,
Anda hanya perlu membayar Rp20.000 di hari biasa dan Rp25.000 pada akhir pekan. Sedangkan
Masuk taman bermain ini hanya 25.000 saja. Pengunjung bisa bermain mulai dari pukul 10 pagi sampai
Malam pada akhir pekan. Sedangkan pada hari biasa, taman wisata ini buka dari jam 12 siang sampai
Malam. Karena ini ada mainannya. Tadi kau main apa aja di sini? Main dino-dinoan, main sepeda. Di sini.
Setelah puas bermain perosotan, kami penasaran nih dengan wahana air yang tidak jauh dari pintu.
Masuk taman. Kali ini kita ditemani oleh Tante Maria dan Ajeng, adik bungsu Alia. Jadi liburan
Kali ini akan semakin seru. Yuk, kita.
Mau coba yang balon air nggak? Yuk, let's go. Dilepas.

Begitu pula dengan Alia dan Tante Maria. Dan saatnya saya juga ikut bergabung.
Ternyata bermain wahana ini tidak semudah yang saya pikir loh. Untuk masuk ke dalam.
Balon air saja saya harus dibantu oleh dua orang. Akhirnya berhasil juga masuk balon air.
Cara menikmati balon air ini layaknya kita seperti hamster yang bermain roda putar ya.
Wah, susah sekali untuk saya menyamakan kecepatan bersama.

Sepertinya saya harus menyerah nih.
Untuk menikmati balon air, kita cukup membayar tiket sebesar Rp10.000.
Dan sudah bisa menikmatinya selama 7 menit.
Sekarang kita lanjut mencoba permainan bom bom car.
Namun, mobil-mobilan yang digunakan berbeda dengan bom bom car pada umumnya.
Mobilnya berwarna-warni dengan model truk.
Tapi tidak bisa adu tabrak layaknya bom bom car ya.
Jadi perlu dipastikan anak-anak berada dalam pantauan orang dewasa.
Saya membiarkan Alia yang duduk di kursi kemudi.
Sambil rehat sejenak menikmati suasana yang ada di taman bermain ini.
Dan memantau Alia tetap menyetir dengan aman.
Selain wahana berbayar, di sini juga menawarkan wahana gratis.
Seperti taman beca, ayunan, hingga trampolin mini.
Puas bermain, saatnya berpisah dengan teman baru saya, Alia, Ajeng, dan Tante Maria.
Sampai ketemu lagi ya.
Eksplorasi saya di kawasan Cibubur berlanjut.
Kini waktunya mengisi perut.
Tak jauh dari lokasi taman wisata bermain.
Saya mampir ke restoran Jepang yang sudah memiliki 300 gerai di negara asalnya.
Tempat ini merupakan gerai pertamanya di Indonesia yang ada di Trans Studio.
Mall Cibubur.
Perut saya lapar dan tidak sabar nih untuk segera mencoba.
Wah, udah selesai main.
Sekarang saatnya kita makan makanan berat untuk mengembalikan kalori yang terbakar tadi di taman wisata bermain.
Saya langsung memesan tiga menu utama.
Harga proporsinya
Lalu ada King Yakiniku Don, berisi daging kalbi yang super lembut.
Selain yakiniku don, pilihan terakhir saya adalah egg mayo kalbi.
Perpaduan antara daging dan telur setengah matang dengan saus mayo.
Aduh, ini enak banget ya perpaduan yakiniku premiumnya.
Terus telur setengah matang dengan topping mayo.
Rasanya tuh pas banget gurihnya.
Anda bisa menikmati hidangan yakiniku don otentik Jepang ini dengan kocek mulai dari Rp35.000 hingga Rp98.000.
Dari yang tetangga sebelah itu, yang ini lebih berbumbu, lebih enak.
Meskipun a little bit oily ya, tapi oke lah, kan nggak tiap hari kita makan ya.
Tapi dari harga affordable.
Di sini juga ada booth camilan yang menarik perhatian saya.
Roti khas Hungaria yang berbentuk pipa ini dihidangkan dengan cita rasa Jepang bersama aneka topping.
Mulai dari selai coklat hingga green tea.
Harga untuk menikmati makanan ringan ini mulai dari 18.000 hingga
Rp132.000. Terima kasih, Mbak.
Udah seharian tadi main, terus udah makan donburi otentik dari Jepang.
Sekarang aku sebelum pulang, aku bawain oleh-oleh dulu untuk orang rumah.
Makan-makan sudah, bermain-main juga sudah.
Saatnya saya mempersiapkan diri untuk aktivitas esok hari.
Sampai jumpa ya di Weekend Getaway selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.